Merinding ya?
Suara apa itu ya?
Aduh, jari kenapa lima?
Bella mah gak ngerti apa-apa.
Kalau sampai Bella hilang,
Iya benar, Pak RT.
Saya setuju banget.
Ini juga saya mau mindahin Krisna.
Emangnya pindahin sekolah kayak pindahin jemuran?
Mendingan sekarang kita cari Rafa aja ke sekolah.
Mulus begini ya?
Kucu.
Hei.
Bangun, bangun, bangun.
Di sini ada hantu Nona Belanda.
Aku lihat sendiri.
Hantunya suka nyanyi-nyanyi.
Terus suka masuk ke kelas.
Hantunya penunggu sini.
Tuh kan bener.
Pohon itu ditebang sih.
Bu Kepala, ambil tindakan dong.
Ibu sabar dulu ya, Bu, ya.
Saya harap ibu-ibu semua di sini tenang dulu.
Kalau soal hantu itu.
Pihak kami akan menyelidikinya lebih lanjut.
Benar, Bapak Ibu.
Kita tuh harus tenang.
Dan harus tetap waspada.
Rafa, Adam. Ya Allah, Rafa.
Rafa, kamu ke mana aja?
Serem banget, Pak.
Kita pergi aja yuk.
Udah Dam, tenang.
Yang penting sekarang kamu selamat, ya kan?
Tadi malam itu mama kamu nelfonin terus.
Nanti boleh makan di warteg lagi ya.
Tenang aja, tenang.
Perasaan dulu di sini aman-aman aja sih.
Kok sekarang udah ada setannya?
Ini tuh ya.
Pasti gara-gara pohon depan itu ditebang deh.
Aduh, kalau kayak gitu saya semakin yakin buat mindahin anak saya.
Kalau kayak gitu.
Daripada kehilangan anak saya.
Lebih baik saya kehilangan uang.
Gak masalah bayar uang sekolah lagi.
Yang penting anak kita bisa belajar tenang dan aman ya.
Kok saya emang gak percaya ya ada hantu-hantuan.
Zaman sekarang bisa ada hantu-hantuan.
Ntar Rafa tunjukin lukisannya ada di lantai 2.
Gimana kita langsung aja ke lantai 4 yuk?
Iya, situ lantai dua.
Katanya ada lukisan Noni Belanda.
Nggak ada buktinya mana?
Semalam aku lihat sendiri.
Lukisannya nggak dipindah-pindahin kok.
Udah dibilang juga hantu masih aja ngeyel.
Rafa, kamu salah lihat kali.
Beneran Mi, Rafa gak bohong.
Tuh Adam aja jadi ngikut-ngikut kamu tuh.
Lihat hantu noni Belanda cilik.
Ah, bisa aja yang anak bule itu sekelas di sini.
Ada nggak, Bu, yang Indonesia blasteran yang sekolah di sini?
Di sekolah ini sama sekali nggak ada murid ataupun orang tua yang warga negara asing.

itu mah anak anaknya

Udah dibilang juga hantu.
Kenapa jadi bubar?
Bu, kenapa baru pergi?
Sih. Rame.
Kalau saya mana nggak percaya.
Udahlah, mendingan sekarang kita pulang aja lah, istirahat.
Kelamaan di sini muringkak nih bulu kuduk.
Udah pulang yuk.
Ali, mendingan sekarang kamu ajak adik kamu temenin mami, kita ngecek ke seluruh sekolahan ini. Yuk.
Ayo, ayo, ayo, udah yuk. Mendingan sekarang kita cek aja seluruh sekolah.
Pak Rete sendiri we lah, yuk. Situ, situ.
Wah, rusak ya mah rudet acarana eh.
Keburusutan.
Ah, pakai kebelet lagi nih. Ah.
Eh, nggak dikunci.
Kok merinding ya?
Suara apa itu ya?
Aduh, jari kenapa lima sih?
6 gitu. Jadi jangan.
Kok bisa itu jungkat jungkit main sendiri?
suara siapa itu
Mau main sama anak aku. Eh.
Saya tidak takut.
Kamu sama. Saya tidak takut.
Kayaknya tadi malam ada yang ngerjain Rafa deh.
Soalnya nggak mungkin banget kan, Mi?
Kalau lukisannya itu bisa hilang kalau nggak dipindahin.
Kalian lihat deh.
Jangan-jangan, jangan-jangan ini nih.
Lukisan yang tadi malam itu dilihat sama Rafa.
Tapi kok lukisannya masih baru ya, Mi?
Oh ya, kok kayak masih baru ya, Li?
Gimana kalau lukisan ini kita bawa terus kita tunjukin sama guru kamu?
Di Belanda saya mah lihat sendiri.
Hei Pak Rete, mana mungkin ada hantu.
Pak Rete aja meren rabun ayam.
Terserah kalau nggak percaya.
Saya melihat dengan mata kepala saya sendiri.
Hantu itu menyeringai.
Ngeliat ke saya, hei, uyuhan.
Pokoknya saya lebih fix bahwa anak saya harus pindah dari sekolah ini.
Teu betah saya mah. Sok ibu di sini.
Kita pulang aja yuk.
Ini gara-gara si Parete nih.
Si Rafa jadi takut sampai ngajakin pulang.
Ya udah tuh.
Supaya kamu gak takut, kita pulang aja ya, sayang ya.
Si Pak Rete cari gara-gara wae.
Gimana kalau kita cek lagi aja sekali lagi?
Aku masih penasaran banget deh.
Ada hantunya apa enggak?
Apalagi sih yang dicek?
Ali.
Aduh.
Jam segini.
Euy.
Gini nih.
Lah, bikin nasi goreng.